Aku udah di sana.
Papa sama Kak Rahman harus ngehubungin aku terus.
Tuh lihat siapa datang.
Gue dari tadi nelfonin lo loh.
Titip jaga Roman ya.
Lagian kan si Roman.
Kawan-kawannya masih ada di dalam.
Dicampur kue dadar.
Alhamdulillah kembaran gue sadar.
Makanya jangan nanggung masalah.
Sendirian. Kita kan sahabat.
Betul tuh, Man.
Sampai kerak bumi berubah jadi kerak telur.
Kalau misalnya si Karen gagal ketemu si Martin.
Kita mana tahu lu ada di sini, Man.
Ini tanggal berapa ya?
Maksudnya tanggal 23, Man.
Tiga bukan 32.
Pokoknya Papa harus jaga kesehatan.
Oke, Pak. Makasih, Pak. Kamu yang di sana harus jaga kesehatan.
Yang satu ini nggak boleh ketinggalan sama kamu.
Gitar baru buat aku.
Pasti kamu tahu lah dari bentuknya kan?

Aku berangkat ya.
Wulan, kamu jangan sedih.
Kamu ke sana itu.
Untuk mengejar impian kamu.
Seharusnya kamu itu bangga.
Kalau aku udah di sana.
Harus ngehubungin aku terus.
Lihat siapa datang.
Nunggu kabar dari Roman.
Jadi mendingan gue matiin handphone gue.
Semoga sukses ya.
Sampai langsung telepon ya. Hati-hati ya. Sayangnya. Aku bakal kangen kalian banget. Sama sayang, sama. Jangan lupa.
Sholat. Siap. Wulan, kenapa? Ada yang ditunggu? Ada yang kelupaan? Iya. Enggak, Pak. Ya udah aku berangkat ya.
terima kasih pak
Mana? Lo udah janjian.
Sabar ya, Man. Pokoknya kita berdoa.
Kita bisa ketemu sama lo.
Wulandari, ya. Pak, bisa lebih cepat nggak, Pak?
ya aku berangkat
yaudah aku berangkat ya

Bye.
Thank you.
pak bisa lebih cepat nggak pak
pak bisa lebih cepat nggak pak
pak bisa lebih cepat nggak pak
pak bisa lebih cepat nggak pak

pak bisa lebih cepat nggak pak